Selanjutnya artis Roy Kiyoshi ditangkap oleh Satuan Narkoba Polres Jakarta Selatan.
Sampai saat ini artis sekaligus paranormal ini masih menjalani pemeriksaan di Polres Jakarta Selatan.
Disadur dari situs beritadetik.com, Roy Kiyoshi ditangkap oleh aparat kepolisian pada Kamis malam.
Kapolres Metro Jakarta Selatan Budi Sartono mengungkapkan penangkapan pemeran utama Roy Kiyoshi Untold Story ini dilakukan atas dugaan penggunaan psikotropika.
Rencananya kepolisian akan merilis kasus ini akan dilakukan pada hari Jumat.